Presiden Joko Widodo mengawali kunjungan ke Eropa dengan mendarat di Jerman, Senin waktu setempat.
Jerman adalah salah satu mitra utama Indonesia di Eropa.
Nilai perdagangan Indonesia Jerman menduduki urutan pertama se-Eropa.
Nilai ekspor Indonesia ke Jerman mencapai sekitar 213 juta dolar Amerika Serikat pada Januari lalu.
Sementara itu impor Indonesia dari Jerman sekitar 264 juta dolar Amerika.
Dalam kunjungan ke Jerman, Presiden Jokowi akan bertemu Kanselir Jerman Angela Merkel dan para pemimpin perusahaan Jerman.
Jokowi juga akan menghadiri Forum Bisnis Indonesia Jerman di Berlin.